Kita ke informasi selanjutnya, Jemaat Gereja Kristen Indonesia atau GKI Diponegoro.
Menggelar ibadah pertama setelah serangan bom bunuh diri pada Minggu 13 Mei lalu.
Seribuan orang lintas iman datang bergabung bersama jemaat.
Suasana haru berbau persaudaraan menggema di seisi gereja.
Doa-doa dipanjatkan untuk mengenang para korban tewas dan luka.
Akibat serangan bom di Surabaya.
Ibadah pertama ini digelar di tengah-tengah jemaat GKI Diponegoro.
Memulihkan trauma mereka.
Lebih dari 1.000 orang dari lintas iman datang memberikan semangat.
Sekaligus bentuk solidaritas. Ya, ini sebenarnya.
Kami yang mengadakan. Jadi kami dikuatkan oleh rekan-rekan dari Forum Kerukunan Umat Beragama, Forum Lintas Iman. Mereka yang minta, "Pak, tempatnya kita pakai ya untuk acara pertemuan." Jadi mereka yang menginisiasi. Jadi bukan kami, tetapi mereka yang di luar.
Mereka yang ada dari umat Konghucu, Katolik, ada dari Gus Durian.
Tadi ada rekan-rekan Pagar Nusa.
Beberapa penyintas bom memberikan kesaksiannya.
Doa-doa rohani kemudian dinyanyikan.
Suasana haru bercampur gembira.
Berturut kemudian lagu Indonesia Raya berkumandang.
insya allah tuhan itu
Baharu ketika lagu Satu Nusa Satu Bangsa dinyanyikan bersama.
Sebagai bukti, mereka bangkit melawan teror.
Perwakilan lintas iman memberikan pernyataan di hadapan jemaat.
Mereka sepakat mengutuk aksi teror.
Aksi solidaritas ini membuat proses pemulihan trauma mereka berjalan lebih cepat.
Mereka pun memberanikan diri datang ke gereja yang beberapa hari lalu diserang.
Masih ada ya hingga sampai sekarang. Tapi satu hal yang bikin teman-teman dan saya berani untuk datang karena.
Kami melihat nggak ada alasan untuk takut saat ada support dan dukungan yang begitu besar, baik dari warga Surabaya, dari aparat, dari teman-teman lintas iman, dengan latar belakang yang berbeda, mereka berani datang.
Sini, kalau mereka mau mendukung kita, kenapa kita enggak gitu. Apa kesanmu tadi setelah lihat banyak teman-teman lintas iman datang ke sini tadi? Iya, Kak, saya senang, saya merasa sedikit terharu kalau ternyata Indonesia masih ingin bersatu, Indonesia masih terlalu besar untuk dipecah.
Solidaritas ini tanpa batas.
Meski sempat ragu, sejumlah remaja muslimah ini tetap datang.
Awalnya, mereka khawatir akan ada penolakan dari jemaat GKI Diponegoro.
Dari rumah itu udah benar-benar.
Takut gitu kan.
Gimana saya kira-kira diterima atau tidak gitu.
Kira-kira saya nanti datang itu saya diasingkan atau tidak, seperti itu.
Jadi ya ada kekhawatiran sendiri sih sebetulnya.
Tapi syukurlah saya berterima kasih dari pihak Kristen, dari GKI.
Dari pihak-pihak teman-teman yang lain.
Kita bisa diterima gitu.
Diterima dengan baik, disambut, kita diberi salam.
Akhirnya ya saya beruntung gitu loh.
Jadi justru dari.
Muslim sendiri sudah bersikap seperti itu.
Dari pihak yang sudah menjadi korban itu malah justru balik baik seperti kita.
Ibadah pertama ini memberikan kesan baik bagi jemaat GKI Diponegoro.
Ibadah ditutup dengan bersalaman dan mengucapkan duka cita sekaligus menyemangati satu sama lain.